Atau yang ciri khasnya disebut dengan OKOC.
Khas pasangan calon gubernur DKI Jakarta nomor urut 3.
Merambah sektor kecantikan ternyata.
Sang calon wakil gubernur Sandiaga Uno pun turun langsung.
Dalam pelatihan rias wajah bagi para peserta OKOC.
Para peserta pelatihan kewirausahaan sektor kecantikan.
Itu berkumpul di kawasan Bangka, Jakarta Selatan.
Sektor kecantikan dinilai akan memiliki nilai jual yang tinggi.
Pada masa mendatang. Apalagi Indonesia terkenal dengan
Treatment kecantikan dan spa khas Jawa hingga ke mancanegara.
Melalui pelatihan ini, Sandiaga berharap warga bisa memulai usahanya.
Di bidang kecantikan.
Adapun peserta yang memang pelaku UMKM sektor kecantikan.
Dapat menggunakan jejaring dari program OKOC untuk mengembangkan usahanya.
Nantinya untuk sektor kecantikan, Sandi berencana mengkolaborasikan.
UMKM warga dengan perusahaan raksasa di bidang kecantikan.
Harus kita rangkul semua dan kita nggak bisa sendiri ya, harus bersama-sama.
Jadi OKOC itu nanti berkolaborasi juga sama yang besar-besar.
Seperti Bu Putri dengan Mustika Ratu, dengan Bu Martha Tilaar.
Bahwa kita harus ada sinerginya dengan merek-merek yang sudah established.
Wardah misalnya itu.
Merupakan mungkin nanti bisa kita lihat sinergi antara UKM, startup.
Dengan usaha-usaha yang sudah besar dan lebih mapan.